Kita ke informasi dari dalam negeri, puluhan rumah yang berada di pemukiman padat Jalan Bangka Buntu 1 Mampang, Jakarta Selatan pada Senin malam ludes terbakar.
Kita belum mengetahui apa penyebab pasti kebakaran yang terjadi, namun karena banyaknya bahan material yang mudah terbakar.
Kemudian membuat api cepat merambat ke rumah lainnya karena memang kondisinya padat penduduk.
Kobaran api ini terus melumat pemukiman warga yang berada di Jalan Bangka Buntu 1, Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan pada Senin malam.
Seperti yang sudah dikatakan sebelumnya bahwa padatnya permukiman ini kemudian membuat api cepat membesar dan juga cepat merambat ke sejumlah pemukiman warga yang saling berhimpitan.
Ini Anda dapat saksikan di layar kaca, kebakaran besar masih terjadi, belum berhasil untuk dipadamkan.
Ini juga terlihat bahwa para petugas pemadam kebakaran sedang berjibaku untuk berupaya memadamkan.
Api yang melahap puluhan rumah di sana.
Untuk informasi selanjutnya mengenai kebakaran yang terjadi akan kami sampaikan nanti.
Usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.